Video pernyataan seorang camat di Sumenep, Jawa Timur.
Tengah menjadi perbincangan hangat di dunia maya.
Dalam video tersebut, sang camat yang tengah memimpin.
Rapat koordinasi percepatan vaksinasi di Kecamatan Batang-Batang.
Secara mengejutkan menyampaikan kepada 16 kepala desa yang hadir.
Untuk mencuri sapi peliharaan warganya.
Tidak mau mengikuti vaksinasi COVID-19.
Setelah videonya yang berisi pernyataan kontroversial tersebut menjadi viral.
Sang camat langsung membuat video klarifikasi berisi permintaan maaf.
Ia mengaku isi video tersebut hanya candaan agar warga mau divaksin.
Viral yang menyatakan bahwa saya suruh ngecok sape memerintahkan Pak Kalebun, itu adalah guyonan.
Coba Bapak Ibu dengarkan kembali yang diviralkan itu kan semua ketawa.
Itu tidak benar.
Bisa disalah tafsirkan oleh teman-teman.
Jadi sekali lagi saya minta maaf.
Sementara itu, Bupati Sumenep Ahmad Fauzi mengatakan pihaknya
Tidak pernah memberikan instruksi kepada para camat untuk menyampaikan hal tersebut.
Vaksinasi memang penting, tapi harus disampaikan dengan cara yang baik.
Agar masyarakat tidak semakin resah.
Pihaknya pun memerintahkan Badan Kepegawaian Daerah dan Inspektorat.
Untuk segera memanggil camat tersebut untuk diperiksa.
Video aksi pungutan liar yang diduga dilakukan oleh seorang oknum polisi.
Ini menjadi viral di media sosial.
Terkait peristiwa itu,
Polrestabes Bandung membenarkan pria yang ada di video tersebut.
Merupakan Aibtu B yang tercatat sebagai anggota Polsek.
Babakan Ciparai.
Saat ini oknum polisi tersebut telah ditangkap dan dimutasi.
Untuk diperiksa secara intensif.
Selain Aiptu B, Polrestabes Bandung juga menangkap 12 orang lainnya.
Untuk dimintai keterangan sebagai saksi.
Ke-12 pria ini merupakan petugas jaga pos Pasar Induk Caringin.
Yang diduga terlibat dalam aksi pungutan liar terhadap pengemudi truk.
Jumlahnya bisa mencapai 700 hingga 800 ribu rupiah.
Yang bersangkutan memang mengakui meminta uang sebesar Rp100.000.
Dan memang hasil pengakuannya hanya sekali itu saja.
Terkait aksi pungli ini, Polrestabes Bandung masih melakukan penyidikan.
Guna mengetahui berapa lama praktik tersebut telah berlangsung.
Tim Liputan, CNN Indonesia.